Sakit dan meninggal, Bu. Ikhlaskan kepergian ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wakafa wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa. Saudara-saudara, para pemirsa di seluruh tanah
Kepada Allah kita panjatkan sujud dan syukur, salawat dan
Salam kita sajikan bagi Rasul yang agung, Nabi kita.
Pernah mendengar kata riba?
Jadi riba adalah upaya eksploitasi manusia.
Memeras darah sebangsa, semasyarakat, seumat manusia.
Untuk memperkaya kelompok dan orang-orang tertentu.
Akan menayangkan sebuah tayangan yang sangat menarik.
Apa akibat-akibat kehidupan?
Yang diakibatkan oleh makanan-makanan dan rizki riba itu.
Mari kita saksikan tayangan kami.
Mudah-mudahan jadi pelajaran buat kita semuanya.
Saya berjanji akan melunasi hutang-hutang saya, Bu.
Udah 5 juta utang sama saya.
Bukannya saya dulu hanya meminjam 1 juta kepada ibu.
Kamu itu nggak pernah bayar utang-utang kamu.
Otomatis dong bunganya membengkak.
Ya jadi 5 juta.
Hai kalian berdua.
Sita barang dia.
Jangan, Bu, jangan.
Ambil, ambil, nggak usah ragu-ragu.
Itu kan peninggalan almarhum suami saya.
Aku gak peduli ya.
Saya akan datang ke sini lagi untuk menagih sisa hutang.
Hamba menyesal telah meminjam uang kepada rentenir seperti Bu Risma ya.
Bos pasti senang dengan hasil kita.
Akhirnya kita punya banyak sitaan barang berharga.
Saatnya kalian jual.
Alhamdulillah Bapak dapat motor ini.
Kita harus bersyukur.
Walaupun Bapak dapat motor ini dengan cara kredit.
Tapi Bapak yakin.
Bapak akan bisa bayar rutin cicilannya.
Semoga usaha Bapak mendapat keberkahan bagi kita semua.
Ibu yang sabar ya, Bu ya.
Anak buah aku.
Selalu gagal menagih kalian.
Kalian sudah berani ya?
Berani nggak pernah membayar cicilan.
Ibu kan tahu.
Kalau Ibu Risma ini seorang rentenir, Bu.
Kenapa Ibu mentah sama dia, Bu?
Masalah buat Bapak.
Kalau profesi saya rentenir itu.
Sangat membanggakan, Pak.
Hutang kalian ya?
Sudah 15.
15 juta. Gak usah drama-dramaan.
Berhubung kalian nggak bisa bayar.
Jangan, motor itu untuk suami saya ngojek.
Saya hargain 6 juta.
Jadi hutang kalian.
Tinggal 9 juta.
Jangan, mohon, Pak. Jangan main-main.
Jadi rentenir itu sudah mengambil sepeda motor Bapak.
Dan cuma menghargainya 6 juta.
Ini benar-benar keterlaluan, Pak.
Harga sepeda motor itu kan 12 juta, Pak.
Walaupun Bapak membelinya dengan cara kredit.
Dada Bapak sakit sekali, Bu.
Bapak sudah nggak kuat. Pak.
La ilaha illallah.
bapak clever aku tak bayar
Wa inna ilaihi raji'un. Bapak! Bapak!
Bapak jangan pergi.
Rentenir itu udah bikin bapak sakit dan meninggal, Bu.
Mengikhlaskan kepergian ayah Pak Muna.
Itu udah kena Allah, nak.
Bapak meninggal karena rentenir itu udah ngambil sepeda motor Bapak, Bu.
Dengan kejadian ini, Nak, kita mendekatkan diri kepada Allah.
Semakin banyaknya rentenir, semakin maraknya riba.
Adalah tanda-tanda akhir zaman.
Tanda hari kiamat.
Setiap orang menumpuk kekayaan.
Berlomba-lomba dengan cara yang tidak benar.
Tapi Bapak meninggal, Bu.
Selama ini Bapak yang cari nafkah untuk kita, Bu.
Aku gak terima, Bu.
Aku gak bisa terima ini semua, Bu.
Motor punya siapa ya?
Keren juga nih.
Boleh buat gue nih. Bu.
Ada apa sih, Ruth?
Ini motor punya siapa ya?
Ibu kan baru saja menyita salah satu peminjam uang ibu yang nggak bisa bayar.
Hebat ibu ya.
Kamu itu kan anak ibu satu-satunya.
Jadi apa yang kamu minta, Ibu pasti kasih.
Ibu tuh memang ibu.
Rudi yang luar biasa deh.
Gak ada duanya.
Udah cantik, baik lagi.
Kan pakai motor ini butuh biaya nih, Bu.
Ya boleh dong, Rudy minta uang.
Tuh kan jatuh-jatuhnya.
Iya deh, gak apa-apa.
Ini buat kamu ya.
Wah, ini baru keren, Bu.
Rudi tuh udah gak sabar nih.
Yang penting kamu senang, ibu juga senang.